Animo dari peserta off-road ini sangat banyak.
Masih masih kerja. Jadi baru tahun ini dia resign.
Tapi lebih ke bagian ngelatih sih.
orang orang yang melakukan hal yang sangat keras orang orang yang sangat menyakitkan
Baik, kami akan terus memantau bagaimana planningnya ke depannya.

Karena Samator waktu itu sponsor kan. Udah.
Oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Soleh menyebut produksi vaksin COVID-19 buatan dalam negeri di tahun depan tidak digunakan.
Bernama Andrien Jean Le Mayeur yang datang ke Bali tahun 1937 silam.
Atau kita membeli dolar, ya mata uang dolar ya dalam jangka pendek.
Dengan dukungan layanan telemedicine.
Kebun dengan pohon-pohon kurma nan asri ini menjadi tempat nyaman dan aman bagi keluarga bersantai.
Cuma mungkin para pendengar di Indonesia yang istilahnya lebih nyaman mendengarkan lagu-lagu yang lebih ringan itu lebih mempermasalahkan asmilibrasi gitu.
Sama sesuatu yang tidak bisa dibuktikan.
Karena kan sosial media zaman dulu kan cuma Twitter. Soalnya kita Jadi
Tapi setiap hari kita kena mara.
Ya mungkin karena dia imajinasinya masih belum tertata gitu ya. Jadi aku ingin memperkenalkan semua relawan di sini tentang dunia jurnalistik foto itu sendiri.
Talempong, para pemain Hoyak Batuang mulai mengangkat bambu.
Karena serat tadi itu mampu memperlambat penyerapan gula.
Tapi risalah rapat menunjukkan para pejabat Fed terpecah ya.
Pilihan itu mau diambil atau tidak.
Dan Biden pun juga sudah memberikan nasihatnya bahwa urusan Palestina itu harus juga diperhatikan.
Namun sampai saat ini warga masih belum ada yang memilih mengungsi.
Kemudian lingkungan dipulihkan kembali.
Ditambah kondisi berdesakan kekurangan oksigen, maka itu bisa terjadi resiko.
Tahu karakter atau juga tahu.
Serta meningkatkan perekonomian nasional.
Permukiman ini dulunya adalah kawasan kaum abdi dalam Keraton Kasunanan.
Terus Kak Lami tinggal jawab setuju nggak setuju.
Kita memang melihat dalam satu pekan, 2 pekan terakhir kita melihat terjadi penurunan likuiditas atau nilai transaksi bursa yang bisa dikatakan cukup signifikan.
Nah, antisipasi Kominfo buat besok kan pasti makin kenceng nih kayaknya Bang.
Malah menurut saya akan sangat mungkin PKB nanti menjadi.
Mundur, mundur. Aduh, aduh. Aduh. Aduh.
Kalau liburan, kalau waktunya sempit, kita pasti arahin ke Harau.
Kita mendapatkan update terkini terkait dengan pencarian FDR atau Flight Data Recorder yang
Ya besok juga udah kuliah kan.
Yang ditujukan untuk customer.
Sehingga kita akhirnya memutuskan untuk mengadakan kegiatan di sini.
Badan Pusat Statistik mencatat jumlah kendaraan bermotor di DKI Jakarta.
Mas Ruby Alamsyah, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.
Dan juga ada muncul suara-suara yang konon berasal dari beberapa bagian di Hong Kong.
Apa maksudnya, apa termasuk yang nekunin juga ya dulu ya?
Tapi juga manusia dan setiap kehidupan di bumi ini.
Kalau saya ke Jogja makan di tempat ini, tempat yang desa.
Tapi harganya terjangkau loh.
Namun demikian bukan berarti meniru.
Sekretaris Unit Pengumpul Zakat Masjid Istiqlal Hayin Mudlor menjelaskan,
Cuci tangan aja ya. Tapi tadi susah nggak nih nanam-nanam jagung?
Musim giling akhir Mei gitu ya.
Lima, setelah penandatangan SKB ini.
Dari Asosiasi Gula sendiri kita tidak pernah bisa memperoleh data yang akurat.
Kedai ini masih mempertahankan originalitas.
Soalnya kan tadi lu ngomong juga dari kecil udah ngomong bahasa Inggris, lu masuk ke Binus juga pasti AE AE gitu kan. Iya.
Terutama masalah penambahan modal.
Menurut saya kalau silat itu seperti apa ya?
Jadi sangat apa namanya sangat berkaitan antara penyerapan, kemudian penyimpanan dan hilirisasi, Mas Yuda.
Kan berkaitan dengan mendaratnya.
Kalau untuk Chinese food itu batangnya dipakai, bijinya dipakai.
Balik lagi ke persiapan Asian Games tadi.
Jadi gue main musik udah lama, cuman di tengah perjalanan gue stuck, gue ngeliat di YouTube.
Ini yang menurut saya harus segera didistribusikan oleh BPKH.
Tidak banyak yang speak up.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena untuk tiket hari ketiga atau tepatnya pada sesi balapan ini semuanya sudah terjual habis dari semua platform.
Ketemunya Caca lawan Vanessa gitu kan, jaga-jagaan seru nih.
Dan sekarang mereka menggeser kemungkinan Fed itu mulai menurunkan bunga acuan mereka itu pada bulan Maret.
If you can, train.
Bukan lagi kompetensi kader, bukan lagi kompetensi yang lainnya.
Nah, tentunya selain pelaksanaan PPKM Mikro ini, evaluasi terus-menerus.
Pembeli dan penjual juga bisa mengecek.